Sejak pemerintah menyatakan Indonesia sudah terjangkit COVID-19 Maret lalu,
Daya beli masyarakat di pasar tradisional mulai merendah.
Apalagi saat suatu daerah seperti Makassar yang berusaha menekan penyebaran COVID-19.
Dengan menerapkan pembatasan sosial berskala besar (PSBB).
Mulai 24 April sampai 7 Mei mendatang.
Meski daya beli rendah, tapi masyarakat juga tidak puas.
Jika tidak datang langsung ke pasar untuk berbelanja.
Hal ini lagi-lagi menjadi persoalan karena akan memicu kerumunan orang.
Pemerintah Kota Makassar dengan perusahaan daerah Pasar Makassarnya pun.
Berinisiatif membuat Baruga Pasar.
Nah sekarang bagaimana caranya sehingga para pedagang ini tidak mati usahanya?
Maka kita buatlah program seperti ini.
Jadi ada yang program belanja yang tidak perlu ketemu antara pengunjung dan pembeli.
Tetapi transaksi para pedagang itu tetap berjalan.
Baruga Pasar akan melayani masyarakat yang berbelanja dengan sistem offline dan online.
Sistem offline, konsumen memesan barang dengan menelepon call center yang ada di masing-masing pasar.
dari 15 pasar tradisional di Makassar.
Tiap konsumen akan dilayani tim administrasi pasar untuk mencatat barang yang dibutuhkan.
Lalu membelikannya lewat agen.
Barang yang sudah siap dikirim agen ke konsumen memanfaatkan jasa kurir.
Dengan langsung bayar di tempat dan umumnya.
Menggunakan uang tunai.
Selanjutnya cara online.
Menggandeng kerjasama dengan tiga aplikasi layanan online nasional.
Proses pesanan makin mudah.
Sebab setelah aplikasi diunduh,
Konsumen bisa langsung memesan sesuai layanan jasa online yang mereka inginkan.
Seperti saat pesanan masuk lewat pengemudi layanan online di Pasar Pabaeng-Baeng.
Pesanan langsung diberikan ke admin pasar.
Catatan pesanan langsung dibelanjakan lewat agen.
Setelah barang siap dan dikemas dengan baik, lalu dikirim ke alamat konsumen.
Cara bayarnya pun dengan uang elektronik.
Cukup dengan scan barcode di HP pemesan.
Jika uang elektronik pemilik akun habis,
Bisa melakukan penambahan uang atau top up dari rekening masing-masing.
Karena dengan adanya virus corona ini kan kita disuruh untuk stay home.
Kemudian juga menjaga jarak ketika bertemu dengan orang banyak.
Nah, dengan adanya program dari
Di pasar ini yang meluncurkan aplikasi Maltronic.
Ini sangat membantu sekali.
Alhasil program Baruga Pasar ini juga membangkitkan kembali semangat para pedagang.
Yang mulai lesu berjualan.
Kalau selama ada wabah, pasti sepi karena orang pada di rumah.
Dilarang keluar, jadi agak sempit.
Tapi setelah ada aplikasi Tenan, sangat membantu.
Meski belum populer, masyarakat Makassar mulai memanfaatkan program ini.
Sehingga tingkat kerawanan penyebaran virus COVID-19 bisa ditekan.
Dan pedagang pasar tradisional pun masih bisa meraup untung di tengah pandemi ini.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.